Komite Olahraga Nasional Indonesia atau KONI Pusat akan memilih ketua umumnya yang baru pada tanggal 2 Juli mendatang.
Ketua umum yang baru nanti akan menghadapi sejumlah masalah dan juga tantangan.
Termasuk mengatasi krisis keuangan yang saat ini tengah dialami oleh KONI Pusat.
Memiliki tugas melakukan pembinaan dan juga pengawasan serta pendampingan di pelatnas pada cabang olahraga yang ada.
Tugas dan fungsi KONI Pusat sebenarnya sangat strategis.
Namun alih-alih dapat melaksanakan fungsi dan tugasnya dengan maksimal,
Sejak akhir tahun 2018 lalu, KONI Pusat justru terlibat sejumlah masalah.
Mulai dari terseret ke dalam kasus suap,
Hingga krisis finansial yang berujung belum dibayarnya gaji dari karyawan dan pegawai KONI Pusat.
Dengan segala masalah yang ada, KONI Pusat bersiap untuk memilih nahkodanya yang baru.
Beberapa nama pun mengaku telah mengantungi dukungan dari KONI Provinsi.
Dan induk organisasi olahraga di tanah air.
Untuk maju bertarung dalam pemilihan yang akan digelar Juli mendatang.
Salah satunya adalah Wakil Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia, Mudai Madang.
Selain berjanji untuk fokus ke pembinaan dan memperkuat struktur organisasi,
Masalah finansial yang dihadapi KONI Pusat juga akan menjadi perhatian Mudai.
Tentunya kita akan berusaha mencari dana sponsor dari pihak ketiga.
Ya, karena memang ya ada beberapa kondisi.
Yang memang kita itu harus menghindari menggunakan uang negara.
Harus ada beberapa kondisi.
Seperti misalnya gaji karyawan.
Memang gaji karyawan itu sebaiknya jangan digaji dana yang berasal dari APBN.
Kita usahakan dari pihak ketiga. Ya.
Nama lainnya akan maju sebagai calon ketua umum KONI Pusat adalah.
Pensiunan Jenderal Bintang 3 yang juga pernah menjabat sebagai Ketua Umum Pengurus Besar Taekwondo Indonesia ini.
Menyoroti hubungan antara KONI Pusat, KOI, pemerintah, serta organisasi cabang-cabang olahraga.
Yang menurutnya harus berjalan selaras.
Kita ini pengurus cabang olahraga, KONI.
Kita adalah orang-orang di belakang layar yang menata sistemnya.
Supaya atlet-atlet kita bisa mulai dari usia dini.

Sampai pada puncaknya mereka meraih prestasi yang terbaik.
Sejumlah tugas juga telah menanti kepengurusan KONI Pusat mendatang.
Selain mempersiapkan PON 2020 di Papua,
Pengawasan dan pendampingan bagi cabang olahraga jelang SEA Games 2019 dan Olimpiade 2020.
Juga sudah diambang pintu.